Sebuah bus penumpang jurusan Surabaya Solo terbakar hebat.
Usai bertabrakan dengan sepeda motor di jalur Pantura Madiun, Surabaya.
Dalam kecelakaan itu awak bus dan puluhan penumpang berhasil menyelamatkan diri.
Sementara pemilik motor harus melarikan diri.
Bus Sugeng Rahayu jurusan Jogja Surabaya.
Sabtu malam terbakar hebat di Jalan Raya Desa Garon, Kecamatan Balerejo, Madiun.
Bus yang ditumpangi 30 orang ini terbakar setelah ditabrak sepeda motor.
Dari arah berlawanan yang tengah balapan liar.
Peristiwa ini terjadi saat bus yang dikemudikan Agus Rianto, warga Nganjuk ini.
Melaju dari timur ke barat dan berusaha menyalip sebuah kendaraan.
Namun dari arah berlawanan muncul dua sepeda motor yang tengah balap liar.
Kaget ada bus melaju di jalur kanan, satu sepeda motor terjatuh akibat bersenggolan.
Motor yang jatuh langsung masuk ke kolong bus dan terseret sejauh 50 meter hingga terbakar.
Ya, balapan, kemudian salah satunya itu jatuh.
Kemudian bis yang saya tumpangi itu tidak bisa ngeles, kemudian langsung keluar api.
Dari keterangan sejumlah saksi, dugaan sementara korban pengendara motor sudah kabur sebelum bus terbakar.
Mungkin bis sedang menyalip kendaraan yang ada di depannya.
Kemudian sepeda motor kemungkinan kaget sehingga mengerem mendadak, akhirnya jatuh.
Dalam kecelakaan ini semua awak bus dan penumpang.
Selamat, sementara pengendara motor sedang dalam pencarian polisi.